Tujuh orang warga Kabupaten Nganjuk, Jawa Timur terkonfirmasi positif terjangkit COVID-19.
Saat ini ketujuh pasien positif COVID-19 tersebut diisolasi di RSUD Nganjuk.
Pernyataan tersebut disampaikan langsung oleh Bupati Nganjuk Novi Rahmat Hidayat.
Sebelumnya ada 5 pasien positif terjangkit COVID-19 dan kini bertambah 2 orang sehingga total menjadi 7 orang positif COVID-19.
Selain mengisolasi pasien, pemerintah Kabupaten Nganjuk juga melakukan tracing kepada warga yang telah kontak langsung dengan 7 pasien positif COVID-19 tersebut.
Bagi warga yang merasa kontak langsung diminta untuk melakukan isolasi mandiri di rumah.
Sementara dari catatan Dinas Kesehatan Nganjuk, saat ini ada 35 orang yang berstatus ODP, 16 PDP, dan 7 positif COVID-19.
Semua tersebar di 14 desa di Kabupaten Nganjuk.